Sidang ke-15 kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok digelar.
Dengan agenda mendengarkan keterangan tiga saksi ahli.
Dalam persidangan, ahli bahasa Indonesia Rahayu Surtiati bersaksi bahwa pidato Ahok di Kepulauan Seribu tidak mengandung unsur penodaan agama.
Rahayu Surtiati memaparkan keterangannya sebagai ahli bahasa Indonesia selama 3 jam di ruang sidang.
Berdasarkan analisa kata dalam pidato Ahok, Rahayu berpendapat tidak ada indikasi Ahok menghina agama tertentu.
Saat berpidato, Ahok hanya menceritakan pengalamannya yang juga pernah diserang dengan isu agama saat mengikuti pemilihan kepala daerah di Belitung Timur.
Ya, tadi saya sudah menjelaskan di sidang bahwa apa yang dikemukakan di dalam pidato itu tidak ada penistaan, penodaan.
Penghinaan kalau tidak salah, tidak ada itu.
Karena memang semua kata-katanya itu menjurus pada keberlanjutan program budidaya ikan.